Kerja, kerja, ya, cuci, cuci, cuci, atau apa kek. Ingat loh Tasya, kamu sendiri loh yang
Janji di atas Al-Quran, ya kan? Kerja! Laki sialan. Sini, Indra. Kamu berani berbuat kotor.
Belas kasihan saya. Dan sekarang, kamu itu kacang lupa kulit ya. Ingat kamu. Ayah, ayah jangan ya. Ayah, jangan, jangan.
Sabar. Papi, Papi udah, Papi jangan emosi dong. Ya, jangan emosi.
Udah, tenang, tenang.
Ingat, kalau papi emosi,
Belum tentu kan masalahnya selesai.
Siapa tahu ini hanya salah paham.
Namanya juga anak-anak muda, Pi.
Ya kan kita nggak mungkin lah.
Mengawasi mereka 24 jam terus-terusan.
Pasti suatu saat adalah lepas kendalinya.
大丈夫。
Papi mau ngasih pelajaran dia.
Ibu jangan ngomong kayak gitu ya.
Ibu nggak bisa nuduh kita sembarangan.
Tasya, sebenarnya apa yang terjadi?
Sama ayah.
Kalau kamu nggak bisa jawab,
Berarti ada seseorang yang manfaatin kamu.
Aku nggak bisa jelasin.
Karena kalau aku jelasin juga ayah nggak bakalan percaya sama aku.
Karena aku jelasin pun nggak ada gunanya.

Ayah nggak perlu khawatir.
Aku berani sumpah.
Aku sama Fajar nggak ngelakuin apa-apa.
Dan aku akan terus jaga kepercayaan yang selama ini ayah kasih.
Ayah percaya kan sama

Kamu tuh terlalu

Tahu nggak?

aku akan terus jaga kamu
Ibu kan? Mau sampai
aku akan terus jaga kamu
aku akan terus jaga kamu
Bu? Apa ibu nggak

aku akan terus jaga kamu
Pak Mahendra, Bu. Kalau
Aku bilang diam.
Mendingan kamu.
Turutin deh, diem.
Aja, alias tutup mulut.
Ngerti nggak?
Atau kamu
Pilih, aku menyebar.
Sebarluaskan foto-foto.
Kalian berdua.
aku akan terus jaga kamu
aku akan terus jaga kamu
Masih percaya sama
Aku. Sih.
Ayah tidak.
tasya ayah jadi
Saya akan selidiki semua ini.
Kamu tahu, Om sangat sayang sama kamu.
Dan ayah nggak akan ngebiarin seseorang nyakitin kamu.
Aku tahu kamu sangat peduli sama Tasya.
Tapi kalau kamu masih terus di sini,
Dan kamu masih terus berusaha untuk bantuin dia.
Kamu harus sadar, aku juga begitu.
Aku juga akan semakin ngotot untuk bikin hidup dia semakin menderita.
Itu yang kamu mau?
Aku nggak akan pecat kamu.
Tapi saranku, sebaiknya kamu mengundurkan diri dari sini.
Kamu sampai kapan pun gak akan pernah bisa membela Tasya.
sebaiknya kamu pergi dari sini jauh jauh

hahaha terus beacon surek karena kamu
tapi aku lagi ingin ikut
kalau kau ikut aku nggak akan marah sama sopi ya
Gara-gara Mami, sekarang Fajar udah nggak kerja di restoran ini.
Dan itu berarti kesempatan aku untuk deketin Tristan akan lebih bagus.
Yep, benar sekali.
Dan untuk sementara kita juga udah nggak usah ngandelin yang namanya Tasya itu.
Kita kan udah punya rekaman suara dia juga.
Tasya, hari ini ayah akan pergi.
Dan nggak tahu berapa lama.
Ayah ingin kamu lakukan satu hal buat ayah.
Harus janji di atas.
Mematuhi ibu kamu.
Ayah pergi. Ya ampun, ayah sama

Akan nurutin semua kemauan ibu sama ayah.
kamu tenang aja
aku bakal sembuhin kamu oke
pertama ini kelinci
dia udah dapet

jadi dia poes saya
ini kelinci bawa saya
Astaga.
Kamu tenang aja.
Mulai sekarang, aku bakal ngerawat kamu.
Dan kamu aku kasih nama Cici.
Bisa lompat-lompat, ke mana pun kamu mau pergi.
Ayah lagi pergi.
Terus sahabat aku juga dipaksa pergi dari sini.
Cici mau nggak jadi temen aku?
Bisa berhenti nyanyi nggak sih?
Bosen aku dengernya.
Kabur semua, tahu nggak customer aku.
Denger kamu nyanyi melulu.
Mendingan kamu kerja.
Atau apa kek?
Kamu sendiri loh yang janji.
Hati-hati.
Ada perlu apa, Pak, dengan saya?
Saya ke sini mau nawarin pekerjaan ke kamu di hotel saya.